Yaudah kita ke dokter aja yuk.
Gak apa-apa, kecapean aja.
Aku nggak mau ke dokter. Aku mesti kerja sekarang.
Ma, aku bener-bener gak ngerti maksud mama apa.
Gak ada yang aku sembunyiin.
Masalah apa sih?
Masalah Mas Bobi, masalah Cherry.
Perusahaan, rumah, semua kan Mama udah tahu.
Gue gak percaya.
Dewi.
Kebetulan aku lagi lewat sini dan aku ngeliat kamu.
Kamu mau ke mana? Aku antar.
Nggak usah, naik angkot kok.
Sebentar lagi juga angkotnya lewat.
Mas Bobi juga kan pasti harus kerja.
Enggak kok, kebetulan aku lagi free, Bi.
Aku habis nganter Cherry ke sekolah.
Dan aku lagi gak ada meeting.
Ayolah, kali ini kamu mau lah aku antar.
Jalanan di sini tuh jarang.
Ada angkot lewat.
Kamu nunggu sampai kapan?
Jalanan di sini tuh jarang ada angkot lewat.
Kamu nunggu sampai kapan?
Kamu kan udah kenal aku udah lama.
Perutku sakit lagi.
Aku terlalu stres.
Memikirkan banyak hal.
Aku nggak boleh kambuh di sini.
Jangan sampai Mas Bobi tahu kondisiku.
Ada yang mau aku tanyain sama kamu.
Sebenarnya aku nggak tahu harus mulai dari mana.
Ini soal kamu sama almarhum Bayu.
Mama cerita soal kamu.
Dan mama tuh yakin banget.
Kalau kamu tuh punya anak di luar pernikahan kamu sama Bayu.
Kalau kamu lagi sama anak itu dan.
Kamu gak sendirian.
Apa yang mama bilang itu benar.
Kali ya. Sekali lagi maaf, Wi. Kalau aku harus nanya langsung ke kamu.
Jadi itu sebabnya.
Mama salah paham.
Tapi aku nggak mungkin menceritakannya sesungguhnya.
Aku gak mau membuka aib Mas Bayu yang sudah tiada.
Aku pun sudah berjanji kepada Nisa.
Lebih baik mereka salah paham tentang aku.
Meskipun itu tidak adil buatku.
Begini, Mas Bobi.
Pertanyaan seperti itu.
Cepat atau lambat pasti akan muncul.
Tapi ini hidup aku.
Ada bagian dari hidup aku yang aku gak mau bagi dengan orang lain.
Aku harap kamu bisa mengerti.
Semua orang punya rahasia.
Itu juga aku.
Walaupun Bayu udah gak ada.
Dan mau seperti apa pun kamu itu.
Aku akan selalu jadi teman kamu.
Kamu gak apa-apa?
Kamu gak enak badan?
Yaudah kita ke dokter aja yuk.

Kecapean.
Aku nggak mau ke dokter.
Aku masih kerja sekarang.
Ma, aku bener-bener gak ngerti maksud mama apa.
Gak ada yang aku sembunyiin.
Masalah apa sih?
Masalah Mas Bobi.
Semua kan Mama udah tahu.
Jadi gak ada yang aku tutupin.
Nisa memang tidak tahu apa-apa soal Bayu dan bayi itu.
Mungkin emang mama yang pikirannya lagi macem-macem.
Mama mau minum obatnya, Nis.
Perasaan seorang ibu sangat tajam.
Mama sudah curiga sesuatu.
Jangan sampai Mama tahu soal Abi.
Saya turun di sini aja.
Kamu yakin mau aku dropin di sini?
Kamu gak apa-apa?
Enggak apa-apa, Mas. Enggak apa-apa beneran.
Aku tahu Mas Bobi baik sama aku.
Tapi aku gak mau Mas Bobi terlalu perhatian seperti itu.
Aku gak mau Nisa salah paham.
Kamu gak pernah tahu gimana perasaan aku ke kamu.
Kamu masih gak tergantikan.
Dan sekarang aku melihat kondisi kamu kayak begini.
Aku gak akan bisa ngelepasin kamu jalanin semua kesedihan ini sendirian.
Dari tadi tuh kamu nahan sakit, aku tahu.
Kita ke dokter aja ya.
Lepasin.
Aku cuman.